Hari pertama Lebaran itu yang berlangsung kemarin, banyak toko dan rumah makan yang tidak beroperasi.
Namun di kota Garut, Jawa Barat, sejumlah toko produk kerajinan kulit tetap buka.
Karena omsetnya berpotensi naik berkali-kali lipat.
Antoni sudah bertahun-tahun membuka tokonya pada hari pertama Lebaran.
Alasannya, dia bisa mencetak untung 3 kali lipat dibandingkan hari biasa.
Bahkan beberapa tahun yang lalu, saat hanya toko produk kulitnya yang buka,
Dia bisa meraup penjualan hingga 30 juta rupiah sehari. Ya 3 kali lipat ya. Ya hari gini saya udah dapat ya omset tadi kan 9.730.000. Ya kalau yang hari biasa mungkin.
Mereka banyak yang ikut buka. Kenaikan omset akan dirasakan para pengusaha terutama saat mendekati penghujung arus balik Lebaran.
Pada tutup, saya buka ya lumayan omsetnya. Biasanya emang hari H begini apa nanti besok atau mungkin H plus berapa tuh biasa penjualan? H+1 biasanya. Pusat penjualan barang kerajinan kulit seperti tas atau jaket memang menjadi salah satu lokasi yang biasanya disinggahi mereka.
Yang melewati Garut ini.
Harga yang relatif miring membuat barang kerajinan kulit Garut menjadi terkenal.
Kota Garut memang terkenal dengan produk kerajinan kulit.
Dan Garut memang menjadi kota tempat para pemudik hilir mudik menuju kampung halamannya.
Dan tak salah, sejumlah toko yang berada di sepanjang Jalan Ahmad Yani, Garut ini membuka tokonya di Hari Raya Lebaran.
Dan saya akan membeli salah satu dari sendal ini.
Pembelinya adalah para pemudik yang berasal dari kota Jakarta dan Tangerang.
Biasanya mereka membeli jaket, sepatu, sendal, dan ikat pinggang.
Kita kan ceritanya mudik ke Garut gitu.
Kalau misalkan di kantor suka mana oleh-oleh Garutnya gitu ya.
Jadi biar oleh-olehnya yang awet ya kita beli sendal.
Gitu kan banyak sendal-sendal kulit di sini, bagus-bagus modelnya.
harganya juga murah
kedatangan para pembeli ini yang membuat para pemudiknya berpikir yang membuat mereka berpikir yang membuat mereka berpikir yang membuat mereka berpikir
Pengusaha kulit rela mengorbankan waktu berkumpul keluarga saat Idul Fitri.